Kita beralih sesaat untuk mengetahui informasi terbaru dari ibu kota. Ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Saat ini menggelar konferensi pers terkait pembatasan sosial berskala besar transisi tahap kedua yang berakhir pada hari ini.
Saya akan mengajak Anda langsung ke Balai Kota Jakarta.
Sampai tanggal 1 Juli adalah 2.920 orang per sejuta penduduk.
Dan tanggal 2 sampai dengan 8 Juli ada 3.194 orang per sejuta penduduk.
Dan di pekan terakhir ini, antara tanggal 9 sampai 15 Juli, ada 3.610 orang per sejuta penduduk.
Jadi, dengan jumlah tes yang dilakukan 3,6 kali lipat dari standar WHO, dan ini adalah tes PCR.
Maka kita bisa yakin bahwa data yang dihasilkan menggambarkan kondisi Jakarta yang sesungguhnya.
Bila kita melakukan di bawah itu, maka data yang kita gunakan tidak bisa menjadi acuan pengambilan keputusan.
Ketentuan dari WHO adalah 1.000 testing per sejuta penduduk.
Dan Jakarta dengan jumlah penduduk.
Maka minimal Jakarta harus dilakukan 11.000 testing.
Dan kita telah mencapai angka di atas 3,6 kali lipat dari WHO karena hampir 3.600 orang yang dilakukan testing.
Jadi secara total sampai dengan tanggal 15 Juli ini, Jakarta sudah melakukan tes PCR kepada 299.439 orang.
Saya garis bawahi, ini orang, bukan spesimen.
Karena ada orang yang dilakukan tesnya dua kali.
Pada saat ditemukan positif, lalu pada saat setelah pengobatan, pada saat setelah mereka dirawat, dilakukan testing lagi.
Karena itulah kita selalu menyebutnya, dan ini standar WHO, testing orang per sejuta penduduk 11.000.
Bila spesimen, maka jumlah yang sudah dilakukan di Jakarta testingnya adalah
Dan alhamdulillah jumlah testing ini juga terus meningkat karena kolaborasi dengan semua lab yang ada di Jakarta.
Ini adalah sebuah gotong royong kerja kolektif dari semuanya.
Namun, bila jumlah tes terus membaik, maka masalahnya adalah pada tingkat positivity rate.
Sesudah jumlah tesnya itu terpenuhi, dan ini.
Wajib, harus di atas 1.000 testing per sejuta penduduk.
Masih di bawah 1.000 per sejuta penduduk, maka angka positivity rate-nya itu tidak memberikan makna.
Makna itu hanya bisa terjadi bila jumlah tesnya terpenuhi.

Positivity rate itu adalah jumlah orang yang dites hasilnya positif dibagi jumlah orang yang dilakukan tes.
Kira-kira begitu cara menghitungnya.
Nah, selama 5 minggu terakhir ini pada masa awal PSBB masa transisi,
Jadi selama 5 minggu kita berada di dalam zona aman.
Artinya kita harus lebih waspada.
Tapi tren ini naik di atas ambang rekomendasi WHO.
Itu adalah trend testing.
Yang berikutnya saya ingin sampaikan status pertahanan terakhir kita.
Di mana pertahanan terakhir itu?
Ada di rumah sakit, ada di fasilitas kesehatan.
Sekarang kita lihat data tempat tidur di rumah-rumah sakit rujukan di Jakarta.
Kita sekarang memiliki 67 rumah sakit rujukan untuk menangani pasien COVID. Jadi
Benteng pertahanan terakhir kita.
Insya Allah kuat.
Nah, dari 67 rumah sakit itu ada 4.556 tempat tidur isolasi COVID-19.
Dan ada 659 ICU khusus untuk COVID.
Jadi alhamdulillah secara fasilitas kita siap.
Namun, dalam seminggu terakhir ada kenaikan bed occupancy.
Sirit.
Untuk tempat tidur isolasi di rumah sakit rujukan COVID.
Dari 34% menjadi 45%.
Ya, memang masih di bawah separuh dari kapasitas kita.
Tapi ada kenaikan 11% dalam seminggu terakhir.
Sementara kalau untuk ICU justru mengalami penurunan.
Yang semula kita bed occupancy rasionya untuk ICU 31%.
Pekan ini turun menjadi 25%.
Jumlah pasien dengan gejala berat alhamdulillah menurun.
Karena yang bergejala berat inilah yang ditangani di ICU.
Tetapi jumlah pasien dengan gejala ringan dan sedang mengalami peningkatan.
Nah, ini terjadi kenapa?
Karena tim puskesmas kita melakukan aktivitas active case finding.
Mendatangi masyarakat, mendatangi tempat-tempat di mana berkumpul kegiatan untuk melakukan testing, melakukan tracing.
Sehingga mereka yang mungkin tidak bergejala atau bergejala ringan.
Atau sama sekali tidak punya kesadaran.
Menjadi ditemukan mengidap COVID.
Dan karena itu kemudian mereka harus mengalami isolasi.
Atau bila memiliki resiko, mereka harus dirawat.
Jadi meskipun tidak ada gejala.
Tapi bila dipandang berisiko, misalnya lansia.
Maka kami akan menganjurkan dan kita meminta untuk tinggal di isolasinya di rumah sakit.
Sehingga bila ada sesuatu, kami bisa langsung menangani.
Jadi meskipun tidak bergejala, itu kita lakukan.
Tujuannya lagi-lagi memastikan keselamatan warga.
memastikan keselamatan warga jakarta
memastikan keselamatan warga jakarta
memastikan keselamatan warga jakarta
Tadi sudah data, sudah bicara tentang fasilitas rumah sakit.
Sekarang data berikutnya.
Adalah tentang RT.
Atau yang kita bisa sebutkan dengan istilah reproduction number.
Nah, ini mengalami peningkatan.
Selama ini kita selalu berada di bawah 1.
R0 itu adalah angka di masa awal ketika terjadi wabah.
Waktu ini adalah angkanya sekarang menjadi 1,5.
Per tanggal 12 Juli.
Dan ini kemudian kalau kita bisa berikan maknanya.
Kalau RT-nya itu 1, artinya satu orang positif menularkan kepada satu orang yang lain.
Sementara kalau RT-nya itu nilainya 3 atau 4 seperti pada awal wabah,
Artinya satu orang menularkan kepada 4 orang.
Nah, dengan angkanya berkisar antara 1.
Artinya wabah ini stabil.
Tidak mengalami kenaikan.
Tapi juga tidak mengalami penurunan.
Nah, kita tentu menginginkan reproduction number-nya itu turun.
Rt-nya dari 1 berharapnya menjadi lebih kecil.
Karena itu, sekarang kita berada di atas satu.
Yang itu menandakan bahwa ada pergerakan percepatan penularan.
Karena itulah kita harus ekstra waspada.
Jadi dari tiga komponen ini,
Berdasarkan data-data tadi.
Maka akan amat berisiko.
Apabila kita melonggarkan fase 1 PSBB transisi ini.
Dan masuk ke fase 2.
Karena itu kami di DKI Jakarta.
Untuk kembali memperpanjang fase 1 PSBB transisi ini.
Sampai 2 pekan ke depan.
Sebelum kita bisa beralih ke fase kedua.
Malah justru saat ini kita harus lebih serius.
Dalam memastikan protokol kesehatan.
Untuk dijalankan dengan ketat.
Bila tidak perlu keluar rumah.
Tetaplah berada di dalam rumah.
Dan seluruh kegiatan beroperasi dengan setengah kapasitas.
Dan harus pakai masker.
Bila terpaksa harus berkegiatan di luar.
Cuci tangan menggunakan sabun secara rutin.
Dan menjaga jarak 1 meter dalam interaksi apa pun.
Dan harus diingat.
Ini harus dilakukan oleh semua kita.
Tidak bisa hanya sebagian-sebagian.
Dan ini bukan hanya tanggung jawab pemerintah.
Ini adalah tanggung jawab kita semua.
Jangan pernah anggap enteng.
Jangan pernah meremehkan.
Jangan anggap tidak mungkin terpapar.
Begitu banyak orang yang menganggap enteng.
Orang yang menganggap remeh.
Di kemudian hari menyesal.
Dan kita akan berhadapan dengan resiko yang terlalu besar.
Dan karena itu juga.
Maka sebagian dari operasi-operasi yang rencananya akan dibuka.
Kegiatan yang akan dibuka.
Maka terpaksa harus kita tunda.
Sampai waktu yang lebih aman.
Pembukaan tempat-tempat hiburan indoor lainnya.
Yang semula direncanakan akan beroperasi akhir bulan ini.
Maka harus kita tunda dulu izin operasinya.
Sampai kondisi menunjukkan tren yang membaik.
Dan kepada seluruh masyarakat Jakarta.
Saya akan ingatkan sekali lagi.
Jangan merasa kondisi baik-baik saja.
Dan jangan menganggap semua orang yang di sekitar kita juga baik-baik saja.
Dalam seminggu terakhir.
Adalah mereka yang tidak memiliki gejala sakit.
Tidak memiliki keluhan.
Dan merekalah yang ditemukan positif.
Menerapkan protokol kesehatan.
Dalam situasi apa pun.
Dan terus saling mengingatkan.
Bila ada orang di sekitar kita.
Yang tidak menjalani protokol kesehatan dengan baik.
Mungkin saja kita ini merasa lelah.
Mungkin saja kita merasa bosan.
Kita ini berhadapan dengan virus yang tidak pernah lelah.
Maka kita pun harus terus tetap semangat.
Untuk menjalani PSBB masa transisi ini.
Kita harus selalu memastikan.
Para ahli kesehatan.
Mereka sangat memahami.
Dan mereka bicara untuk keselamatan kita semua.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Terkait dengan kondisi COVID di Jakarta.
Mari kita ikhtiarkan.
Untuk terus disiplin.
Sambil kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Agar segera mengangkat cobaan ini.
Segera mengangkat wabah ini.
Dan insya Allah.
Bersama-sama kita akan mampu melewati masa pandemi ini.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kota Jakarta.
Dan melindungi kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Demikian tadi pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta.
Yang kembali menegaskan bahwa PSBB transisi diperpanjang sampai dengan tanggal 30 Juli.
Ini dikarenakan positivity rate yang masih cukup tinggi di Jakarta.
Dan juga beresiko jika kemudian melonggarkan PSBB yang sudah ada.
Dan seluruh kegiatan akan beroperasi secara separuh kapasitas.
dan kegiatan atau perusahaan yang akan beroperasi secara separuh kapasitas
Ataupun tempat yang sebelumnya sempat akan rencana dibuka akhir bulan ini kembali dibatalkan.
Seperti bioskop misalnya.
Untuk itu harus ataupun wajib menjalankan protokol kesehatan.